Menko Polhukam Wiranto menegaskan tidak akan ragu-ragu menindak oknum yang berupaya.
Mendelegitimasi penyelenggara pemilu, bahkan pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional.
Untuk mengkaji tindak tanduk tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu. Di awal bulan Ramadan, Menko Polhukam Wiranto menggelar rapat koordinasi terbatas bersama Mendagri Tjahjo Kumolo, Menkominfo Rudiantara, dan Wakapolri Komjen Pol Ari Dono Sukmanto di kantor Kemenko Polhukam Senin kemarin. Menurut Wiranto, pemilu serentak 2019 yang tergolong terbesar dan tersulit di dunia telah berjalan damai dan sukses.
Untuk berhenti berupaya memecah belah persatuan, mendelegitimasi lembaga pemerintahan.
Menyebarkan fitnah serta ujaran kebencian.
Tidak akan ragu-ragu lagi untuk menindak tegas siapa pun.
Menindak tegas siapa pun yang nyata-nyata melawan hukum.
Yang bertujuan untuk mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Yang sementara ini sedang melaksanakan tugasnya dengan sungguh-sungguh.
Untuk menuntaskan perhitungan suara.
Pemantauan terhadap pelanggaran hukum juga dilakukan di dunia maya alias media sosial.
Wiranto ingin Kemenkominfo bertindak tegas terhadap media yang mendorong pelanggaran hukum.
Menindaklanjuti kesepakatan dalam rakor terbatas.
Pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional untuk mengkaji ucapan.
Pemikiran dan tindakan tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk.
Tim hukum ya, nasional yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu.
Siapa pun dia yang nyata-nyata melawan hukum.
Wiranto menyebut tim hukum nasional tersebut terdiri dari beberapa pakar.
Yang saat ini sudah melakukan komunikasi dengan tim tersebut.
Oke, rencana dibentuknya tim hukum untuk memantau komentar-komentar tokoh.
Oleh Menko Polhukam mendapat reaksi beragam.
Pihak oposisi menilai hukum akan berjalan tidak adil.
Karena yang akan ditindak hanyalah kubu oposisi.
Sementara kubu pendukung pemerintah menilai rencana Menko Wiranto ini sesuatu yang lumrah saja.
Berikut cuplikan perdebatannya.
Ya, jadi ada istilah namanya kebebasan berpendapat.
Jadi ada kebebasan.
Sipil, dalam berpolitik, dalam berpendapat.
Oleh karena itu kalau siapa pun tadi kan disebut tokoh ya.
Tokoh yang kemudian akan dihadang dengan tindakan hukum.
Kalau dia mengatakan sesuatu yang dianggap sebagai apa?
Perlawanan hukum lah istilahnya.
Kan ini bukan hal baru sebenarnya.
Tapi dalam demokrasi itu ada istilah kebebasan berpendapat.
Jadi tidak boleh kebebasan pendapat itu kemudian dihadang dengan ancaman.
Kalau dalam dunia demokrasi ada ancaman, demokrasi selesai.
Yang kedua ada istilahnya namanya.
Tidak boleh menggunakan kekerasan.
Sebenarnya boleh saja Pak Wiranto mengatakan seperti itu.
Palu atau apa namanya gada keadilan itu berlaku untuk dua belah pihak.
Ini Anda lihat?
Ya, persoalannya adalah pengalaman sejarah selama ini.
Ini kan garda keadilan ini kan tidak berpihak pada dua belah pihak.
Ketika ini dilakukan oleh oposisi.
Maka tindakan hukum itu berlaku sangat cepat.
Ketika pelanggaran atau dugaan perlawanan hukum.
Dilakukan oleh petahana.
Ini kan terkesan lambat.
Kalau keadilan itu tidak diterapkan untuk kedua belah pihak.
Tajam ke bawah kemudian tumpul ke atas.
Ini omongan Pak Wiranto ini menjadi tidak berarti.
Apalagi akan misalkan ya.
Karena kata siapa pun tadi.
Maka kata siapa pun itu harus diterjemahkan secara betul letterlek.
Tidak boleh menyalahi.
Undang-undang tidak boleh menyalip kamus.
Seberapa ragu atau seberapa percaya?
Siapa pun itu bisa berlaku letterlek.
Pengalaman selama ini, selama ini ya.
Sampai pada pilkada DKI.
Sampai pada pemilu.
Itu sejarah menunjukkan ketidakadilan penerapan hukum.
Ya, dalam law enforcement itu.
Tidak terjadi sebenarnya yang kita pikirkan seperti Pak Wiranto itu.
Keresahannya dari pemerintah sendiri sudah cukup berdasar belum?
Dengan
Kalimatnya saya tidak melihat ada yang salah.
Dari Pak Wiranto.
Asal jangan dititik ya.
Yang melakukan pelanggaran berdasarkan.
Berdasarkan hukum yang berlaku.
Ya nggak salah dong.
Memang tidak salah.
Jadi nggak usah rame.
Bahwa menurut saya.
Apa yang dikatakan Pak Wiranto benar.
Dengan catatan kalimatnya tadi.
Harus dilengkapi, jangan dipotong.
Semua tokoh apabila melanggar hukum.
Berkaitan dengan kebebasan berpendapat.
Tidak ada kok di dunia ini.
Yang bebas sebebas-bebasnya.
dia terlalu berdiri
Tetap ada marka-marka hukum.
Jadi ini normal saja pernyataan Pak Wiranto.
Bahkan rencana pemerintah untuk tadi.
Normal bagi yang mengikuti alur hukum.
Tidak normal bagi yang memang melanggar ketentuan.
Ya, automatically pasti akan dilakukan tindakan.
Kebebasan berpendapat.
Yang menjadi salah satu resep penting dari terwujudnya demokrasi.
Yang berkualitas belakangan ini.
Apalagi setelah muncul rencana Menko Polhukam Wiranto.
Membentuk tim pemantau pendapat para tokoh.
Dengan basis kondisi saat ini.
Serta janji Jokowi saat kampanye yang kuat diperkirakan.
Lewat berbagai hitung cepat.
Akan menjabat kembali sebagai presiden untuk periode kedua.
Akan merawat demokrasi kita.
Kira-kira seperti apa wajah demokrasi kita dalam 5 tahun ke depan?
Kita akan simak pendapat dari Rocky Gerung.
Dan Rizal Malarangeng.
Tentang masa depan demokrasi kita.
Kita simak pendapat mereka yang kami rangkum.
Dalam dialog kami usai pemilihan presiden yang lalu.

Semakin demokratis dan modern sebuah negara,
Maka penegakan hukum dan HAM akan semakin baik.
Bukan hanya hak sipil dan hak politik yang penting.
Tetapi pemenuhan hak ekonomi.
Hak sosial dan budaya menjadi pilihan kami untuk memajukan Indonesia.
Dan untuk menjamin hak-hak tersebut,
Negara harus didukung oleh sistem hukum yang adil.
Dan penegakan supremasi hukum yang baik.
Melalui reformasi kelembagaan.
Dan penguatan sistem manajemen hukum yang baik.
Dan budaya taat hukum yang harus terus kita perbaiki.
Dan hukum harus
Ditegakkan tanpa pandang bulu.
Hukum harus ditegakkan tanpa pandang bulu.
Kita bicara 5 tahun ke depan.
Basisnya adalah janji pada hari ini.
Itu pada debat kandidat yang lalu.

Saya kira nanya beneran ya, ternyata nyindir.
Itulah. Itulah.
Mantap. Nggak, coba Boleh kasih satu ungkapan nggak?
Soal kampanye dan ini intermezzo.
Kira-kira kayak ginilah pertanyaannya.
Kita berkampanye dengan puisi.
Tapi kita memerintah dengan prosa.
Ungkapan dalam kampanye.
Sebagai sebuah tools of persuasion.
Tentu saja antara pemerintahan dengan janjinya.
Harus ada hubungan tali yang cukup kuat.
Tetapi kita juga harus cukup terbuka.
Artinya dia sebuah ungkapan kehendak.
Punya cara yang begitu canggih untuk mendefinisikan.
Hal yang sangat sederhana.
Bahwa Pak Jokowi tidak menepati janji-janjinya.
Catatan saya ini adalah bahwa.
Hasil pemilu sekarang ini.
Fair untuk disebut sebagai.
Terpenuhinya mimpi Pak Jokowi.
Untuk memenangi rematch dari Pak Prabowo.
Pak Prabowo ada di situ.
Itu adalah bagian dari usaha yang sengaja.
Kemungkinan kekalahannya Pak Jokowi.
Beliau berpendapat pasti akan lebih menang.
Soalnya adalah Pak.
Ada konflik yang begitu tajam.
Karena cuma ada dua kontestan.
Jokowi dan semua 2014, sorry.
Pak Jokowi dan para penasehatnya.
Tidak melihat politik.
Sebagai satu cara untuk
Mengelola kepentingan publik secara fair begitu.
Politik adalah teknik untuk mencari kekuasaan semata-mata.
Karena itu dia bikin upaya untuk rematch ini kemudian.
Masalahnya adalah konfliknya berlanjut.
dua ribu empat belas ada konflik yang begitu dalam
Kan ada dua, cuma ada dua kontestan.
Sekarang jadi dua kontestan dan itu di.
Dipelihara secara sengaja atau memang?
Tentang politik identitas dan segala macam itu.
Sekarang Pak Prabowo sudah kalah.
Pertanyaan kita, apakah politik identitas itu selesai?
Ada Pak Ma'ruf Amin di sana sebagai wapres.
Yang tentu saja ya.
Dia punya kepentingan untuk memelihara konstituennya.
Yang juga konstituen yang baik-baik aja.
Sebetulnya gitu kan.
Ini kan orang yang mengatakan penistaan agama terhadap Ahok.
Yang membuat kemudian gereja tidak boleh dibangun.
Apa namanya, dengan banyak begitu.
Menghalangi bentukan gereja segala macam.
Dia punya konstituen dan untuk dalam mulai konstituen itu.
Dia harus juga mempunyai akses terhadap sumber-sumber daya ekonomi.
Yang sebagai wapres tentu saja dia bisa dapatkan.
Dari sisi itu ya bahan untuk konflik politik identitas.
Politik identitas akan terus mengeras. Bung Rocky.
Gak usah sedikit-sedikit.
5 tahun ke depan ya.
Persoalannya kemudian adalah bagaimana.
The state, pemerintah bisa contain itu.
Saya dengan semua pemahaman saya.
Penelitian saya tentang Pak Jokowi.
Menurut saya Pak Jokowi tidak punya pengetahuan.
Untuk melakukan pengelolaan demokratik terhadap persoalan ini.
Pak Jokowi akan melakukan hal yang sama.
Seperti yang diperintahkan atau yang dibisikkan.
Oleh jenderal-jenderal galak zaman Orba.
Yang sekarang ada di sebelahnya dia.

Itu yang kemudian terjadi, HTI dibubarkan, ya kan?
Padahal dulu dia di rumah kaca.
Diperiksa ke mana gitu.
Sekarang kita nggak tahu apa yang akan terjadi begitu.
Poin saya adalah.
Untuk melakukan perubahan demokratik.
Saya agak cemas bahwa dia akan melakukan cara-cara represif.
Untuk menyelesaikan persoalan yang sebetulnya dia create sendiri.
Iya benar, karena JKW beda dengan JFK gitu.
Jokowi beda dengan John F. Kennedy itu.
JFK bisa bedain antara puisi dan prosa.
Pak Jokowi bahkan nggak tahu apa itu puisi, apa itu prosa.
Dia ngertinya komik gitu. Oke.
Saya beritahu itu.
Tetapi yang lebih penting adalah.
John F. Kennedy punya grip terhadap politisinya itu.
Pak Jokowi sebaliknya.
Dia digenggam oleh banyak tangan politik.
Jadi Pak Jokowi tidak otentik.
Karena itu dia berani bilang bahwa.
Ada jarak antara election dan decision.
Kan begitu maksudnya kan?
Antara yang dijanjikan dan dikerjakan gitu.
Kalau orang otonom ya dia bisa lakukan apa aja.
Tapi Pak Jokowi tidak otonom.
Apalagi dalam periode kedua nanti dia makin tidak otonom.
Nah, yang terakhir tadi.
Saudara Celi bilang.
Ada tradisi etis untuk tidak mengklaim dulu.
Jokowi lah yang mengklaim kemenangan lewat quick count.
Dia lebih dulu lakukan.
Bukan sebagai presiden.
Kan ini sekarang dia sebagai presiden.
Dia tidak boleh mengklaim lebih dulu.
Ini kan pemilu.
Pemilu kan bukan soal.
Ada incumbent. Oke. Pada
Ini etik sebagai petahana. Kalau presiden.
Kita kembali ke proses.
Anda setuju dengan Bung Rahlan?
Sebelum nanti Bang Celi dan Mas Safik akan jawab.
Anda setuju dengan Bung Rahlan?
Bahwa kualitas demokrasi dengan fakta-fakta.
Dan variabel-variabel yang ada.
Tidak akan menjadi lebih baik secara prosedur dan secara substansi.
Sekarang udah memburuk.
Saya meneliti semua itu.
Membaca bukan sekedar membaca riset.
Tapi menemui itu di dalam keseharian.
Saya udah ketemu kira-kira 40 universitas.
Di dalam satu.
Dalam tahun politik ini.
Dan ratusan situasi real itu.
Karena ada perlakuan injustice.
Mulai dari pembubaran ormas segala macam.
Berupaya untuk mengendalikan kampus.
Itu direkam oleh seluruh civil Society itu. Oleh memori publik.
Ada di dalam catatan kita.
Meskipun itu tidak termanifestasi dari hasil pemilu yang.
Iya, karena tadi bahwa yang terjadi adalah mobilisasi.
Pada pihak Jokowi mobilisasi.
Pada pihak Prabowo partisipasi itu.
Kita mesti kasih poin itu juga.
Supaya kita jangan terlalu banyak dusta di antara kita.
Karena dosa Jokowi dan negara.
Atau dosa masyarakat sipil juga?
Bukan soal dosa.
Ini bukan soal dosa.
Ini soal kapasitas Pak Jokowi yang tidak sanggup untuk eksekusi.
Kita menyaksikan bahwa banyak undang-undang yang saya kira masih mengandung pasal karet.
Saya kira juga kualitas partai politik.
kesadaran warga atas hak haknya
Saya kira PR-nya masih besar kalau kita bicara tentang demokrasi.
LSM itu punya satu ide.
Oleh karena itu ada semacam tacit agreement di antara LSM.
Untuk mengizinkan tokoh-tokoh hak asasi manusia pergi ke istana.
Nah, sekarang justru mereka yang mengkerdilkan demokrasi itu.

Bung Rahlan dan Bung Rocky kalau tidak salah menyimpulkan bahwa.
Memang kualitas demokrasi 5 tahun terakhir memburuk.
Dan tidak ada harapan yang lebih baik 5 tahun ke depan.
Kualitas demokrasi kita akan menjadi lebih baik.
Seperti yang diidam-idamkan kita semua.
Tadi sebenarnya saya sedang mencoba menjelaskan.
Sebenarnya lebih kepada Pak Rizal Mallarangeng.
Tentang kenapa terdapat semacam.
sebenarnya lebih kepada pak rizal malarangga
Semacam kesulitan gitu untuk melakukan apa-apa yang baik yang tadi dianjurkan oleh Celi.
Gitu loh Pak J. Yaitu.
Tadi itu. Ini gara-gara jadi politisi, Pak, Pak.
Yang tadi saya jelaskan gitu bahwa.
Di luar itu ada problem benturan antara mobilisasi dengan partisipasi.
Yang di tengah-tengahnya itu kemudian kita bisa temukan semua fakta mengenai persepsi kecurangan.
Termasuk persepsi yang tidak membantu ini juga adalah bahwa kenyataan bahwa lembaga konsultan yang sekarang ini bekerja untuk Pak Jokowi kan tidak pernah menutupi keberpihakan politiknya.
Pak Saiful Mujani pernah bilang jangan pilih Pak Prabowo karena itu pelanggar HAM misalnya, Yunarto apa segala macam gitu.
Itu kan di publik itu terekam.
Pertanyaannya itu Jokowi dan negara yang punya kesalahan atau masyarakat sipil kekuatan?
Bukan, poin saya begini. Poin saya begini. Saya
Saya cemas bahwa pemilu kali ini tidak berhasil untuk menjadi satu cara yang damai dalam menyelesaikan perbedaan. Gitu.
Saya khawatir bahwa ini jadi awal baru untuk meneruskan perbedaan yang memang tidak pernah ada upaya untuk diselesaikan.
Pertama, saya melihat bahwa hampir kita semua yang di sini cenderung percaya bahwa hasilnya ya akan kurang lebih akan seperti ini.
Bahwa Pak Jokowi menang.
Pertanyaannya, setelah ini itu bagaimana?
Ya kan, ada banyak catatan.
Saya sebagai orang yang tadi pagi mencoblos Pak Jokowi.
Saya kira saya termasuk orang yang kecewa dalam konteks isu-isu HAM.
Saya pernah ikut aksi Kamisan dan menyatakan secara terbuka saya kecewa.
Tetapi saya juga memandang bahwa saya tidak pernah secara pribadi misalnya berharap terlalu besar pada kekuasaan.
Tetapi saya percaya bahwa bagaimana kita bisa menciptakan ekosistem yang memaksa kekuasaan untuk bertindak benar.
Nah, ekosistem politik itu yang harus dibangun.
yang harus dibangun
Kemudian yang terakhir saya kira.
Kondisinya saat ini sudah menunjang ekosistem itu belum?
Sistem sudah menunjang kekuasaan untuk Belum.
Kita menyaksikan bahwa banyak undang-undang yang saya kira masih mengandung pasal karet.
Saya kira juga kualitas partai politik.
Juga saya kira soal kesadaran warga atas hak-haknya.
Saya kira PR-nya masih besar kalau kita bicara tentang demokrasi.
Apalagi misal sekarang ada persoalan baru yaitu polarisasi politik.
yang juga banyak melibatkan
Yang juga banyak melibatkan.
oke yang juga banyak melibatkan

Bahwa kita harus mengakui bahwa kontestasi politik di Indonesia.
Itu menyumbang besar pada polarisasi politik ini.
Setelah ini siapa yang akan mengurus?
Apakah kemudian seluruh partai, seluruh elit yang terlibat atau dua kandidat capres?
Punya perhatian besar untuk memecahkan masalah ini.
Bung Rahlan sudah mengatakan bagaimana misal ya.
ya.
Bung Rahlan meragukan.
Kemampuan Pak Jokowi untuk contain semua.

Ini, tetapi bahwa saya kira ini juga dipengaruhi oleh saya kira peta nanti ke depan.
Nah, kita belum tahu.
Kita belum tahu, tetapi bahwa banyak pendukung Jokowi yang juga punya catatan-catatan.
Atas pemerintahan Pak Jokowi selama 4,5 tahun pertama.
Yang saya kira itu bisa jadi modal.
Karena kan memang ya kita nggak bisa membiarkan kekuasaan begitu saja.
Bahwa buat saya misal bahwa.
Saya merasa bahwa mimpi saya tidak semua bisa diwakili.
Tersalurkan oleh ini.
Tapi mungkin sebagian mimpi saya tersalurkan.
Tetapi terhadap yang belum tersalurkan ya kewajiban saya.
Kalau ingin Indonesia lebih baik.
Demokrasi lebih baik.
Kita harus tetap untuk mengkritik kekuasaan.
Masyarakat sipil punya kemampuan untuk mensubstitusi kekurangan tadi yang disebutkan Bung Rahlan dan Bung Rocky?
Ya, saya kira peluang itu ada.
Walaupun banyak orang misal pesimis sekarang menyaksikan bahwa.
Banyak juga muncul kekuatan yang disebut sebagai uncivilized society.
Kalau kita mengutip misal Bung Rocky.
Lawan dari demokrasi, lawan dari masyarakat terbuka.
Bukan hanya fasisme negara.
Tetapi jadi kita juga menyaksikan ada kecenderungan fasistik juga dalam.
Dan ini PR besar yang menurut saya kita harus pecahkan.
Misal saya selalu bicara dengan teman-teman NU.
Karena di NU itu kan jumlahnya banyak.
Saya kira juga dari yang banyak itu mungkin juga kadang remnya juga nggak bagus kan.
Saya sebagai generasi muda selalu mengatakan bahwa harus jernih melihat situasi.
Bahkan ketika kita dalam posisi ada conflict of interest.
saya kira itu penting
Jadi semua tokoh, semua partai punya kewajiban untuk menyelesaikan.
hampir semua ranjung
hampir semua ranjung yang tersebar selama masa
Jadi dosa ditanggung renteng bersama.
Tidak hanya kekuasaan yang tidak bisa mengelola potensi.
Saya mungkin ikut menyumbang partainya Bung Cali.
Bung Rocky juga ikut menyumbang.
Oke, saya terangkan ya gini.
Saya tahu waktu Pak Jokowi pertama kali mencalonkan diri.
Secara tersirat LSM itu punya satu ide.
Oleh karena itu.
Tacit agreement di antara LSM untuk mengizinkan tokoh-tokoh hak asasi manusia pergi ke istana.
Dengan maksud memperluas demokrasi itu.
Maka alumni LBH, apa namanya, segala macam ada di situ kan.
Oke, itu terjadi.
Nah, sekarang justru mereka yang mengkerdilkan demokrasi itu.
Jadi saya kasih kritik itu sebetulnya.
Saya nggak membenci Jokowi karena saya tahu kapasitasnya sudah segitu.
Ngapain benci Jokowi yang udah segitu.
Yang mereka ini yang.
Jadi saya anti Jokowers gitu loh.
Bukan anti Jokowi gitu gampangnya.
Karena Jokowi given udah segitu.
Nggak bisa ditambah lagi itu kapasitasnya.
Karena itu yang di luar ini harus backup.
Ternyata dia enggak.
Demi kesehatan demokrasi.
Demi kesehatan demokrasi.
Meskipun sudah ada di dalam.
Dia ada di dalam untuk cari suaka akhirnya kan.
Saya tutup aja.
Saya tahu isi otak sama isi kantong mereka tuh.
Yang sebetulnya dari awal kita ragukan.
Dan itu terbukti sekarang tuh.
Nah, sekarang udah ada situasi yang memburuk segala macam.
Sebagai orang yang suka naik gunung itu.
Kalau Anda panik.
Anda perluas batinnya.
Sehingga kepanikan turun.
Nah, sama seperti sekarang.
Bila ruang politik menyempit.
Perluas ruang batin.
Perluas ruang hati itu.
Bukan sekedar demokrasi kita kembang plastik.
Sudah jadi sampah plastik itu.
Dan itu mengganggu kesehatan ekosistem tadi.
Dan oke, kita mesti katakan itu.
Yang penting adalah bahwa kita bebas memilih dalam situasi yang
Tidak ada paksaan.
Belum sebagus yang diinginkan Rahlan, tapi it's kembang anyway.
Menjelaskan banyak hal, tapi.
Intinya beginilah, kita
Pada momen seperti ini kita terimalah bahwa kalau ada catatan kekurangan pasti.
Kita semuanya bertekad bahwa kita mau pemilu semakin demokratis, apa yang kurang kita perbaikin.
Apa sekarang ini kan hari ini baru kita tadi pagi nyoblos sampai jam 1, quick count ada.
Ada kandidat, ada dua kandidat, ada satu yang mengatakan menang, satu mengatakan kita tunggu quick count, macam-macam.
Nah, dalam situasi kayak gini nih bagi saya adalah hari-hari penting ke depan ya.
Tentu saja apa yang dikatakan Rahlan, apa yang dikatakan Rocky bagi perbaikan ke depan, siapa yang nggak setuju pada perbaikan ke depan.
Bahwa apakah betul apa kata Rachland secara faktual, bagaimana kita melihat secara dalam perspektif yang pas itu kan itu bagian dari perdebatan kita lah nantinya.
Yang penting dalam hari-hari ke depan ini kita selesaikan dulu lah proses pemilu yang panjang.
Kita sambut demokrasi dengan baik, kita lewatin hari ini dengan baik.
Catatan-catatan lain kita punya banyak waktu untuk diskusikan dan kita tahu banyak lembaga seperti apa.
Saya tentang Pak Jokowi, saya tutup satu hal.
Saya kebetulan baru terbitkan satu buku kumpulan tulisan bulan lalu dari Jokowi ke Harari.
Dua tulisan tentang Jokowi.
Dikirim sama dia.
Di mana salah satu poin saya adalah bahwa.
Yang menarik pada Pak Jokowi kalau saya amatin, dia tidak terbebani oleh kekuasaan, dia tumbuh dalam kekuasaan.
Dalam tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, dia memperlihatkan bahwa dia mampu belajar.
Dari tahun pertama apa kelemahan, apa kekurangan dia tumbuh.
Nah, mudah-mudahan proses perkembangan seperti itu bisa kita lebih dorong lagi ke depan.
Bukan buat Pak Jokowi per se, karena pemilunya kan sudah selesai buat Pak Jokowi.
5 tahun lagi kan bukan Pak Jokowi.
Tetapi tugas beliau untuk mengantarkan ke depannya itu selalu lebih baik ketimbang yang kemarin.
Nah ini saya kira ini harapan Rahlan, harapan Rocky, harapan kita semua.
Bahwa itu mungkin diwujudkan bukan hanya karena Pak Jokowi, tapi karena kita semua.
Termasuk partai politik, kelompok civil society.
Kita lihatlah, ini kan ngurus Indonesia yang begini besar nggak bisa satu dua orang, nggak bisa satu dua.
Anda yakin Pak Jokowi punya kemampuan dan kualifikasi itu untuk mengatur banyak hal?
Hasil pemilu ini membuktikan bahwa the wisdom of the people.
Pada akhirnya, kan kalau demokrasi kan kita percaya.
Nah, ada kelemahan demokrasi.
Tetapi ya sudahlah, artinya kita terima dulu apa yang ada, kita perbaiki.
Tetapi dengan asumsi bahwa loh, kalau semua masing-masing tidak mau menerima satu.
Kesepakatan bersama, demokrasi nggak akan mungkin.
Sama dengan lalu lintas.
Kalau kita tidak punya asumsi bahwa oke, yang di kiri jalan terus, kalau yang di kanan ke sini.
Kita akan tabrakan.
Jadi bahwa benar kata Rocky tadi, yang satu masih meragukan ini benar gak aturannya disepakati bersama. Ini.
Ini kan nggak bisa selesai dalam satu perdebatan, dua, tiga perdebatan.
Ini proses growing up sebagai sebuah bangsa.
Masing-masing ada perannya.
Dan Anda lihat polarisasi apa?
Saya perwakilan kaum yang optimistik melihat masa depan Indonesia.
Dan Anda yakin Pak Jokowi bisa mengelola banyak hal dengan kompleksitas.
Jangan cuma tergantung pada satu orang.
Nggak bisa kita tergantung pada satu orang. Ya.
Ada Partai Golkar ikut membantu.
Saya cuma mau mengatakan begini.
Nanti terakhir Anda.
Celi sedang meminta kita semua, bukan cuma kita yang sedang ada di sini, tetapi juga seluruh rakyat Indonesia.
Untuk menerima demokrasi.
Bukan meminta, membujuk.
Meminta menerima demokrasi kembang plastik.
Itu istilah yang dulu digunakan oleh Rocky, oleh Jelly ya. Pelangi sekarang
Celi pernah berkata tentang Orde Baru, demokrasi kembang plastik.
Jadi sekarang meminta kita untuk menerima satu demokrasi kembang plastik.
Ya meskipun plastik tapi kan gambarnya kembang juga.
Ya mungkin untuk kepentingan apa namanya peredaan ketegangan segala macam.
Itu bisa jadi satu proposal yang menarik.
Tetapi ada satu hal yang sampai saat ini tetap kita harus tegaskan gitu.
Bahwa kalau kita bicara demokrasi, ya kan, pemilu kali ini menurut saya tidak memberikan sumbangan.
Terhadap kualitas demokrasi kita.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua.
Itu ditandai oleh apa?
Dan ini akan menjadi persoalan yang agak serius.
Yang berhubungan juga dengan apa yang dikatakan oleh Safik tadi.
Mengenai perlunya persepsi masyarakat.
Pemilu kali ini adalah bukti bahwa yang namanya partisipasi publik.
Persepsi warga itu.
Itu telah dikalahkan oleh mobilisasi negara gitu loh.
Dan menurut saya itu bukan satu kecenderungan.
Yang bisa kita rayakan sebagai kemenangan demokrasi.
Dan ini bukan asumsi ya?
Ini bukan asumsi menurut saya gitu.
Kita harus terima kenyataan ini.
Demokrasi kantong plastik itu barangkali bisa menjadi semacam kesepakatan.
Tetapi persoalannya kemudian adalah setelah ini apa?
Apakah kemudian Pak Jokowi mampu untuk melakukan pengelolaan demokratik?
Terhadap hal-hal atau akibat-akibat.
Yang dihasilkan oleh satu perencanaan politik yang
Yang dia pilih gitu.
Sejak 2014 sampai sekarang gitu kemudian.
Apakah mampu atau tidak?
Dengan segala kekacauan tadi.
Apakah Pak Jokowi menurut Anda punya kontrol yang kuat?
Atas apa yang terjadi sekarang?
Atau ini di luar kontrol Pak Jokowi karena memang.
Itu kan sebetulnya nggak bisa lagi dipertanyakan.
Karena kan itu seperti Anda mengatakan.
Apakah laut itu bergelombang atau tidak gitu.
Pak Jokowi kan udah terbukti bahwa dia tidak punya kapasitas.
Gelombang lagi sekarang dia.
Laut bergelombang atau tidak? Tidak.
Tidak punya kapasitas itu gitu.
Tidak punya kapasitas untuk itu.
Jadi, well, mungkin sekarang kita bisa tutup pembicaraan kita.
Dengan semacam kesepakatan mengenai demokrasi kembang plastik tadi.
Tetapi ke depan menurut saya kita
Saya nggak tahu Bang Celi sepakat apa nggak dengan kembang.
Kita tumbuh belum, tentu saja belum memuaskan.
Kalau tadi kan kata-kata di Economist.
Mungkin cahayanya ada redup sedikit.
Tapi it's bersinar anyway.
Belum sempurna tugas kita memperbaiki.
Jadi tidak satu, look.
Kita sudah 5 pemilu sekarang.
Ada satu generasi yang sudah tumbuh di alam demokrasi.
Betapapun tidak sempurnanya.
Anak saya yang tertua sudah dua kali nyoblos sebagai warga negara sebuah negeri demokratis.
Itu kebanggaan lah. Ya.
Betapapun kurangnya.
Tadi ada seorang teman saya, WhatsApp saya. Ini kita tua ya.
Bukan pertama-tama karena Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Tapi kita bebas memilih.
Ada persoalan mobilisasi lah apa.
Kabur tuh lah dari tadi.
Tapi udah deh.
Yang penting adalah bahwa kita bebas memilih dalam situasi yang tidak ada paksaan.
Belum sempurna kita perbaikin.
Tugas kita bersama.
Bukan cuma tugas Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Indonesia ke depan harus lebih baik dari yang kemarin.
Dan bukan kembang plastik seperti yang dikabarkan Bung Rahlan.
Belum sebagus yang diinginkan Rahlan.
Satu sisi saya gembira.
Maksudnya dengan segala skeptisisme ya.
Karena bahwa skeptisisme itu juga penting untuk membuat kita tidak terlalu percaya diri.
Bahwa kita udah on the track.
Gitu loh. Saya kira demokrasi juga melahirkan ketidakpuasannya sendiri.
Tetapi saya masih melihat bahwa kita masih berada dalam sebuah lingkungan yang demokratis.
Yang saya rasa semangat yang juga demokratis. Gitu.
Pemilu hari ini tidak mencerminkan ibaratnya pertarungan yang berbulan-bulan.
Itu satu sisi.
Jadi masyarakat itu lumayan dewasa.
Dan ya saya melihat bahwa 5 tahun ke depan kita juga belajar sebagai bangsa.
Kita menyaksikan ada beberapa hal yang terjadi di negara lain.
Ada kemunduran demokrasi.
Kita mungkin juga mengalami ya, misal pasal karet.
Sekarang Bung Rocky.
Saya kira ini Bung Rahlan yang partai atau Golkar juga harusnya melihat persoalan-persoalan ini.
Karena ini bisa digunakan.
Sejauh mesin hukumnya ada, kan bisa digunakan siapa pun.
Banyak juga orang yang posisinya bukan lawan dari kekuasaan dipersekusi atau di.
Banyak sekali wartawan yang kena gitu.
Banyak sekali juga sesama masyarakat sipil yang melaporkannya.
Tapi ruang kita.
Kita punya ruang yang sangat besar.
Untuk mengupayakan secara serius.
Perbaikan sistem politik, sistem hukum, dan juga sistem sosial dan budaya kita.
Dan saya kira kita punya ruang besar.
Bukan hanya tergantung siapa presidennya.
Saya masih percaya bahwa Pak Jokowi punya karakter yang cukup terbuka.
Tetapi bahwa kalau dialektika politiknya tidak terjadi.
Beliau punya prioritas-prioritas tertentu.
Misal buat saya gitu.
Seperti abang-abang ini mantan demonstran, mantan aktivis.
Prioritas saya, hierarki value saya terhadap HAM cukup tinggi.
Tapi mungkin di mata Pak Jokowi hierarki tertingginya misal.
Memperpendek kesenjangan ekonomi atau kemiskinan atau infrastruktur atau apa. Kita
Kita juga menyaksikan itu.
Bahwa hierarki nilai kita berbeda.
Antar orang, antar kelompok.
Tetapi ruang demokratis ini masih sangat besar untuk kita semua.
Agar ekosistem politiknya menjadi lebih baik.
Sehingga memaksa siapa pun juga untuk bertindak benar.
Bung Safik, terima kasih.
Rocky, saya minta satu menit terakhir dari Anda.
Meskipun Anda tadi sudah assalamualaikum ya kan.
Saya tarik lagi assalamualaikumnya untuk menutup dialog kita kali ini.
Anda harus lebih inilah, lebih lucu dari kita semua.
Itu semua berupaya untuk menghasilkan literasi yang menggugah itu.
Tapi kalau terlalu bijak juga.
Dia terlalu jauh dengan realitas itu.
Mending dikasih batas lah.
Bahwa memang ada ketidakcukupan pengetahuan.
Ada ketidakcukupan energi moral pada Pak Jokowi itu.
Sehingga dia ada di dalam lingkungan yang setiap orang bisa kasih dia poin dan dia terima aja kan.
Itu kritik saya sebetulnya tuh.
Nah, yang beginian.
Bukan sekedar demokrasi kita kembang plastik.
Tapi sudah jadi sampah plastik itu.
Dan itu mengganggu.
Kesehatan ekosistem tadi.
Dan oke, kita mesti katakan itu.
Kalau kita berpura-pura bahwa seolah-olah ada kemajuan.
Itu juga nggak membuat kita untuk berpikir alternatif.
Jadi saya bilang aja.
Memang ini situasi sampah plastik ada di mana-mana.
Karena itu pesan saya adalah lanjutkan operasi akal sehat.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali usai jeda.
Tetap di layar pemilu terpercaya.